Sekarang gak jualan.
Terus sekarang gimana?
Saya mau cari kerja tempat lain aja.
Asal nggak diusir trantib.
Dan nggak ada resiko jatuh.
Kak Cimot kan masih bisa jualan koran.
Kok koran lagi?
Tapi jualannya itu Bukalapak. Ini kopinya, Be. Iya. Nih, gua demen nih kalau begini nih. Gampang bikin kopi mah, Be. Gulanya 1 sendok, kopinya 2.
Sendok. Pas kalau begitu nih. Silakan diminum, Be. Edi, masih panas.
Dari mana, Pak?
Bukan dari mana, mau ke mana?
Ya Pak, maaf.
Mau ke mana, Pak?
Kan gua udah kasih tahu.
Mau ke gang 9.
Iya Pak, saya udah tahu.
Bapak udah bilang.
Kalau udah tahu kenapa nanya lagi?
Haji Sodik. Mau barang?
Bareng, gue belok dulu ke warung.
Assalamualaikum. Di. Waalaikumsalam. Lele, kebenaran ada Pak Haji nih. Sebenarnya kenapa? Lo ke sini juga?
Lu ngapain di sini? Beh, gua mau ngopi. Wah, enak lu dibikinin kopi. Ya enak lah, namanya juga orang dibikinin. Nih.
Lu punya kopi nggak? Tenang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi, Pak. Iya, ya.
Bikin kopinya di rumah Pak Haji aja ya.
Bentar ngambil dulu jaket.
Lo kagak mampir, Jak? Kagak, Pak Haji. Iya. Lo sekarang ogah.
Ngopi di tempat gua. Bukannya kagak mau, di rumah ada tamu yang nungguin.
Diminum dulu. Makasih, Pok. Nggak usah repot-repot.
Udah lama. Baru Bang Ojak, tenang aja, nggak bakal pegel kok nungguin Bang Ojak. Tadi.
Ngantar penumpang dulu. Oh ya, kenalin teman saya.
Kebetulan teman saya ini suka motor yang lama dan menarik.
Mau dilepas berapa?
Sebenarnya sih saya nggak lepas.
Soalnya ini warisan bapak saya.
Katanya mau dilepas.
Ya masa 10.000, Bang?
Ngapain? Mau nganter kue?
Dia mau ngejual motornya.
Ojak mau jual motornya.
Tadi ada orang yang suka sama motornya.
Terus dia mau beli.
Itu namanya bukan ngejual.
Tapi ada yang mau beli.
Masih bagus mesinnya.
Ya, saya tahu.
Tahu dari mana? Karena Bang ojek.
Pasti sebelum dipakai dipanasin dulu.
Siang, Laras.
Kamu ngapain senyum senyum?
Saya masuk dulu ya, Kak Cimot.
Saya boleh nunggu di teras gak?
Kenapa masih di sini?
Kamu takut keganggu ya?
Iya atuh Mot, saya juga mau pergi. Saya juga nggak mau ganggu kamu.
Jadi berapa nih harganya, Bang?
Habis gimana? Saya sebenarnya nggak niat jual.
Ojak, Mas Toto ini bukan penjual.
Tapi dia suka barang-barang lama dan antik.
Ya kalau dari saya sih.
Kalau emang harganya cocok silakan aja.
Tapi motornya saya pinjam dulu buat ke ATM ngambil uang.
Sekarang gak jualan.
Terus sekarang gimana?
Kayaknya saya mau cari kerja tempat lain aja.
Apa aja, asal nggak diusir trantib dan nggak ada resiko jatuh.
Kak Cimot kan masih bisa jualan koran.
Kok koran lagi?
Iya, tapi jualannya itu Bukalapak, jadi nggak perlu naik bis. Bener juga. Temennya ngambil ATM di mana, Bang? Deket.
Apa ngantri? Bisa jadi. Kalau gitu saya susul aja ya, Bang. Takutin.
Dulu ya, Bang.
Lo kenapa, Ji?
Si Uyuy belum masak apa-apa.
Lah, Rod, emang apa, Rod?
Bukan buat lo, Im. Gue yang lapar.
Sama Pak Haji, saya juga lapar.
Gua kirain gara-gara gua.
Rumah aja ini. Mau ngapain?
Kan mantu lu dagang gado-gado.
Gue bisa pesan satu.
Erot, mantu gua lagi ke Jawa.
Lagian gado-gadonya kagak ada.
Buset dah, lu manja banget, Rod.
Gue juga lapar.
Bagaimana kalau kita makan
Daripada perut lapar.
onci rumah lu
Udah tanpa bahan pengawet.
Ada ayam sama jamur aslinya.
Rasa bakminya juga.
Kayak di restoran.
Bikinnya mudah nggak, Mi?
Tinggal direbus 2 menit.
Nah, habis itu dicampur deh.
Minyak sama kecap asinnya.
Tabur ayam sama jamur aslinya dan tanpa kuah.
Mimi tahu bakmi ini dari mana?
Waktu itu di rumah emak.
Oh, pas Mimi cemburu sama yang namanya Syahrini ya?
Nih, tadi ada orang mau beli motornya ojak.
Kayaknya motor ojak mau dijual.
Tadi juga Mimi ketemu orang nyariin Bang Ojak.
Pasti itu orangnya.
Bang Ojak udah gak mau ngojek ya, Pi?
Masih ngojek atuh.
Kalau motornya dijual, terus ngojek pakai motor siapa?
Kan beli lagi, Mi.
Beli yang baru?
Palingan motor bekas.
Buat apa tuh, Pi, kalau motor bekas mah?
Mendingan gak usah dijual.